Setelah sempat diundur sejak Rabu lalu,
Peresmian flyover Purwosari Solo akhirnya dilaksanakan Sabtu pagi.
Peresmian dilakukan oleh Wali Kota Solo, FX Hadi Rudyatmo,
Dan disaksikan oleh Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Serta Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Bagi Rudy, peresmian flyover pada hari ini adalah kado spesial.
Karena bertepatan dengan hari ulang tahunnya yang ke-61.
Di samping itu, jabatan wali kota Solo yang diembannya pun
Akan segera berakhir pada 17 Februari nanti.
Menurut Basuki, peresmian flyover oleh Wali Kota Solo ini
Merupakan kado istimewa bagi Rudi.
Dari Presiden Joko.
Widodo. Tanggalnya ulang tahun, padahal sebetulnya kita rencanakan hari Rabu. Saya sudah berangkat dari Jakarta sampai Cirebon, di telepon Pak Presiden karena ada sidang kabinet.
tepat dari ulang tahun beliau selamat ulang tahun pak rudi
Rudy sempat menjadi wakil Joko Widodo saat menjadi wali kota Solo.
Kemudian, Rudi menjabat wali kota Solo setelah Joko Widodo.
Menjabat Gubernur DKI Jakarta.
Dan di periode kedua, Rudi terpilih kembali menjadi wali kota Solo.
Bersama wakilnya Ahmad Purnomo.
Sementara itu, flyover Purwosari sepanjang 700 meter.
Yang dibagi menjadi dua jalur ini.
Memakan biaya sebesar 114 miliar rupiah dari APBN.
Rencananya, Kementerian PUPR akan membangun
Dua jembatan layang lagi di Solo untuk mengurai kemacetan.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.